Informasi berikutnya, penerapan kantong plastik berbayar pada tahun 2017.
Dinilai berhasil mengurangi penggunaan kantong plastik.
Keberhasilan tersebut membuat Pemkot Bandung berencana untuk menaikkan kembali harga kantong plastik.
Hal ini berdasarkan peraturan Wali Kota Bandung yang telah dikeluarkan pada 10 Oktober lalu.
Awal tahun 2020, pemerintah daerah Kota Bandung melalui Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan.
Atau DLHK Kota Bandung akan menaikkan harga kantong plastik.
Warga yang berbelanja menggunakan kantong plastik akan dibebankan Rp3.000 hingga Rp5.000 per kantong plastik belanja.
Yang semula hanya dibebankan Rp200.
Berdasarkan data DLHK Kota Bandung tahun 2016,
Timbulan sampah kantong plastik di Kota Bandung diperkirakan 1.039.109 lembar per hari dengan berat 22 ton.
Angka ini jauh menurun jika dibandingkan pada 2012 yang mencapai 2,4 juta lembar per hari kantong plastik.
Jadi sebetulnya nanti sebetulnya kita inginnya ada kesiapan. Kita melarang tidak melarang langsung, tapi kita lakukan bertahap. Di dalam perwalnya memang kita ada beberapa tahapan. Dimulai tahun 2020 sampai 2025 akan dilakukan pengurangan bertahap mulai dari 10%, kemudian 25%, kemudian 45%, 70%, dan selanjutnya 100% tidak menyediakan. Jadi secara tidak langsung nanti di akhir 2025 kita sudah sama sekali tidak ada penyediaan kantong plastik tentunya di retail-retail.
Dan harapannya tentu juga di pedagang pasar dan masyarakat dengan dia berlakukannya berbayar.
Akan ingat bahwa kalau itu mahal, dia akan bawa goodie bag atau tas ramah lingkungan lainnya yang dibawa dari rumah.
Tanggapan warga pun beragam mengenai rencana kenaikan harga kantong plastik.
Ya bagus sih, bagusnya biar betul-betul plastik sampah itu.
Betul-betul bisa dihindari ya, karena kita tahu di mana-mana, di laut, di sungai.
Itu sampah plastik terutama yang nggak bisa terurai ya.
Kalau buat pedagang kecil teh 2.000, 3.000 nyampe 5.000 itu pasti agak kemahalan.
Kalau di bawah itu, insya Allah ya pasti menuruti menurut peraturan yang ada aja.
Asal jangan terlalu berlebihan.
Kalau 5.000 itu pasti ketinggian.
Jadi kalau penjual beli jual 2.000 sama 3.000 jadi 5.000.
Jadi mahal kresek daripada jualan yang.
Kalau harga 3.000 memang kayaknya memang kemahalan ya.
Tapi kalau memang ternyata memang itu harus untuk menyetop sampah plastik.
Ya saya nggak keberatan sih gitu.
Ya paling solusinya adalah ya kita bawa dari rumah.
Udah siap-siap dimasukin ke tas yang pengganti kantong plastik itu.
Menurut komunitas Clean Action, penerapan kebijakan ini merupakan salah satu opsi yang efektif.
Untuk mengurangi sampah plastik.
Ada beberapa opsi yang sebenarnya bisa diambil, yaitu ban atau pelarangan sama sekali terhadap plastik itu.
Atau pressure atau tekanan ke.
Si pembuat produsen plastik kayak gitu sebenarnya. Tapi.
Tapi sebenarnya sama saja kalau secara ekonomi untuk kita bisa bilang untuk mengurangi potensi sampah plastik ini.
Sebenarnya memang instrumen ekonomi seperti ini yang bisa dibilang paling efektif kalau misalkan kita bisa lihat sekarang.
Rencana kenaikan harga kantong plastik ini merupakan salah satu penerapan Peraturan Wali Kota Nomor 37 Tahun 2019.
Tentang Petunjuk Pelaksanaan Peraturan Daerah Kota Bandung.
Nomor 17 Tahun 2012 tentang pengurangan penggunaan kantong plastik.
Mita Handayani, Rizky Rahadian, Bandung.